Kepala batu, kau sulit diberi penjelasan.
Luka ini sangat menyakitkan.
Aku tidak tahan lagi.
Gusti Prabu benar mau berjanji.
Membuat Nyimas menangis seperti itu?
Kenapa ibunda menangis?
Menangis karena.
Ibunda sudah melanggar sumpah ibunda.
Sumpah apa, Bunda?
Ibunda pernah bersumpah di depan hadapan Ayahanda Prabu.
Bahwa ibunda tidak pernah mengizinkan.
Putra putrinya menjadi seorang raja Pajajaran.
Jangan, Nak. Ibunda mohon.
Kau sudah dilantik sebagai pemangku.
Kau sudah mengucapkan sumpahmu.
Dan kau tidak boleh melanggar sumpahmu sendiri.
Ibunda mengerti.
Ini adalah takdirnya.
Ibunda pernah bersumpah.
Untuk ibunda sendiri.
Kau sudah bersumpah.
Demi kebaikan seluruh manusia.

Subhanallah.
Apa yang dikatakan oleh Nimas Ratu Subanglarang?
Allah melarang kita untuk melanggar sumpah.
Tidak ada salahnya.
Satu kebaikan yang kita langgar.
Tapi demi kebaikan yang besar.
Semua yang terjadi ini.
Bukan kehendak kita.
Kita tidak bisa berbuat apa-apa, Ibunda.
Karena ini semua yang terjadi.
Sudah menjadi takdir.
Hamba memohon padamu ya Allah.
Semoga Allah bisa mengampuni.
Yang sudah melanggar sumpah.
Dan putraku Kian Santang.
Ibunda berdoa.
Semoga kau bisa menjalankan.
Semua tugas ini.
Semua tanggung jawab berat ini, Nak.
Dan semoga Allah selalu melindungimu.
Apa yang terjadi? Ya Allah.

Jagat Dewa Batara.
Ternyata kekuatan pedang ini sangat besar.
Sudah aku duga.
Kekuatan hitam di pedang ini.
Itulah yang membuat Kedasi menjadi orang jahat.
kediasi menjadi orang jahat
Nanda Prabu Surawisesa. Sekarang.